Ketentraman di Demak.
Bukankah itu sudah menjadi tugasnya Sunan Kudus?
Sebagai panglima Kerajaan Demak.
Kalau Sunan Kudus tidak sanggup.
Sunan bisa mundur.
Apa Ki Patih meragukan kemampuanku?
Tidak usah banyak sandiwara, Sunan Kudus.
Kalau kita tiba-tiba diserang oleh musuh.
Apa kita sudah siap?
Sebagai patih kerajaan Demak.
Bagaimana pertarungan sesungguhnya.
Mau kau bertarung kepadaku?
Mari kita berlatih bersama.
Siapa yang lebih unggul di antara kita.
Tidak perlu Ki Patih.
Ini hanya tanding biasa di kesatria.
Kenapa Kanjeng Sunan?
Kanjeng Sunan tahu.
Kau
Aku
Aku akan menang.
Jangan menggunakan senjata.
Cabut senjatamu, Sunan.
Kita tunjukkan siapa yang paling sakti.
Kipati sepertinya tidak menganggap ini sebagai latihan.
Sunan Kudus yang dimuliakan.
Kalian berdua tidak perlu membuktikan siapa yang lebih hebat di antara kalian.
Karena kalian berdua adalah kesatria pinunjul dari kerajaan Demak.
Maaf, Kanjeng Sultan, kami hanya latihan.
Saya hanya memberi contoh kepada prajurit bagaimana melakukan serangan yang sebenarnya.
Latihan, saya tidak melihat sedikit pun seperti latihan.
Kalian itu seperti dalam pertempuran.
Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Sunan Kalijaga sudah menemukan bocah Nogowungu itu.
Selama Sunan Kalijaga masih hidup.
Dia akan selalu menghalangi kita.
Selanjutnya, apa yang kita harus lakukan terhadap Sunan Kalijaga?
Kita harus minta.

nyari dulu tanpa nerves
Ah.
Ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Monggo, Rai Sunan.
Aku sudah menunggumu sejak tadi.
Bagaimana keadaan istana Demak, Kang Mas?
Istana dalam keadaan aman.
Bagaimana keadaanmu, Dimas Kalijaga?
Berkat doa Kang Mas Sunan.
Aku baik-baik saja.
Tentu Kang Mas Sunan sudah tahu.
Maksud kedatanganku ke sini.
Benar, Kang Mas.
Karebet sudah aku temukan.
Di mana anak itu sekarang?
Dia berada di bawah pengawasanku, Kang Mas.
Bagus Nimas Kalijaga.
Nggih, Kang Mas.

Bukankah itu pusaka peninggalan raja-raja?
Trah keturunan Majapahit.

Aku
Dan terakhir pemiliknya.
Benar, Gusti Sultan.
Aku tidak pernah mendengar.
Pusaka itu tiba-tiba muncul.
Ngapunten, Gusti Sultan.
Aku justru mengkhawatirkan.
Kekacauan yang muncul di kalangan para pendekar.

Huru hara dan pertumpahan darah.
Akan mengganggu ketentraman di Demak.

Bukankah itu sudah menjadi tugasnya Sunan Kudus?
Kalau Sunan Kudus tidak sanggup.
Sunan bisa
Aku
Apa Ki Patih meragukan kemampuanku?
Tidak usah banyak.
Sandiwara Sunan Kudus.
sandiwara sunan kudus
Aku
Terakhir saya dengar kabar berita.

Diturunkan oleh Ki Pengging.

Orang satu-satunya yang bertemu Ki Pengging.
Di akhir hidupnya.
Adalah Sunan Kudus.
adalah sunan kudus
Apa maksud Girpati dengan menyebut namaku?
Sunan menyembunyikan hal ini.
Karena Sunan ingin menguasai.
Jaga bicara.
Jangan menyebar fitnah.
Aku sama sekali tidak tahu keberadaan Nogo.
Wung.
Berarti kita harus waspada.
Karena kita tidak tahu siapa.
Lawan, siapa kawan.
Kanjeng Sunan Kudus.
Dan dimuliakan oleh Allah.
Telah menyampaikan yang sebenarnya.
Dan aku yakin.
Kanjeng Sunan Kudus.
Tidak pernah aku ragukan kesetiaannya.
tidak pernah aku ragukan kesetiaannya
Aku harus bisa memanfaatkan.
Untuk menyingkirkan para dewan wali.
Dari kerajaan Demak.